Yang 3 tahun lebih muda dari suaminya, hidup bahagia dan harmonis. Namun 3 tahun setelah menikah, ketika anaknya berusia 1 tahun, rumah tangganya mulai diguncang masalah. Suaminya yang berbeda suku itu sering melakukan kekerasan. Perempuan 31 tahun ini mengaku kekerasan yang dilakukan suami bukan dipicu oleh faktor ekonomi.
Bukan pula karena suaminya memiliki perempuan lain.
Tetapi karena faktor komunikasi antar pribadi yang tidak efektif.
Mantan suami saya tuh nggak pernah mukul.
Tapi selalu kalau emosi meluapinnya itu banting-banting barang.
Mecahin barang, pokoknya habis barang-barang rumah tangga gitu.
Sama aja kan berarti itu KDRT juga.
Jadi satu kali dua kali dipendem gitu kan.
Yang pas ketiga kali udah nggak kuat.
Tina mengaku kekerasan psikis yang dialami menimbulkan trauma.
Saat itu ia enggan melaporkannya ke polisi demi menjaga keutuhan rumah tangga.
Agar tidak larut dalam beban mental,
Ia pun akhirnya memutuskan untuk bercerai.
Ya sebenarnya nggak mau sih cerai kayak gini.
Cuman keadaan kan jodoh itu kan udah ada yang ngatur.
Tadinya malu gitu kan.
Mau pikirannya bercerai apa.
Psikis saya kan rusak gitu.
Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004 menyebut kekerasan dalam rumah tangga atau KDRT.
Adalah tindakan yang dilakukan di dalam rumah tangga.
Baik oleh suami, istri, maupun anak yang berdampak buruk terhadap keutuhan fisik.
Psikis, dan keharmonisan hubungan.
Kekerasan itu meliputi kekerasan fisik, psikis, seksual, serta ekonomi.
Menurut Dinas Pemberdayaan Perempuan,
Perlindungan Anak dan Keluarga Berencana DP3AKB Provinsi Jawa Barat.
Korban kasus KDRT di Jawa Barat paling banyak perempuan.
Sejak Januari hingga November 2019,
Terdapat 261 kasus KDRT.
Paling banyak di Sukabumi dan Karawang.
Kekerasan ada yang kekerasan fisik, ada psikis dan sebagainya. Gitu.
Sekarang ini kan kekerasan fisik ini kan orang misalnya.
Perempuan atau wanita atau ibu rumah tangga.
Ya kena rumah.
Kekerasan fisik dari suaminya dan sebagainya.
Ini jarang enggan melaporkan begitu.
Kalau sudah tidak parah-parah.
Kebanyakannya pemicunya itu daripada kekerasan fisik dan ekonomi.
Yang menjadi pemicu daripada terjadinya perceraian dan sebagainya.
Menurut DP3AKB Provinsi Jawa Barat, KDRT masuk ranah delik aduan.
Untuk itu, masyarakat yang menjadi korban KDRT diminta melaporkan ke pihak kepolisian.
Atau mengadukan ke Dinas Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak dan Keluarga Berencana.
Yang ada di kota kabupaten.
Data dari Komisi Nasional Anti Kekerasan Terhadap Perempuan tahun 2018 mencatat,
Kasus KDRT masih menempati posisi pertama.
Kekerasan yang paling menonjol adalah kekerasan fisik sebanyak 3.927 kasus atau 41%.
Disusul kekerasan seksual sebanyak 2.988 kasus atau sebesar 31%.
Psikis sebanyak 1.658 kasus atau 17%.
Dan ekonomi sebanyak 1.064 kasus atau sebanyak 11%.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.